Minggu pagi, Anies Baswedan dan Sandiaga Uno menyempatkan diri belusukan ke pasar tradisional Pantai Indah Kapuk, Jakarta Utara.
Usai berkeliling di pasar tradisional ini, Anies mendapat keluhan yang sama dari para pembeli maupun penjual.
Yakni berkeinginan harga bahan pokok yang lebih stabil.
Anies kemudian kembali menjanjikan salah satu dari tiga program utamanya.
Yaitu penurunan harga bahan pokok melalui pemotongan rantai distribusi.
Selain mengenai harga, pengelolaan serta sarana prasarana pasar pun menjadi hal lain yang diperhatikan oleh Anies dan Sandi.
Rencananya, Sandi ingin mengajak pengelola pasar PIK untuk menjadi pembicara dalam workshop di pasar-pasar tradisional lain.
Ke depan kita ingin agar pengelolaan yang baik itu bisa dilakukan di pasar-pasar tradisional Jakarta.
Nanti jumlahnya tentu ditambah, tapi yang tidak kalah penting pengelolaannya.
Ditingkatkan, tempat parkirnya dimudahkan, dalam pasarnya nyaman, untuk penjual nyaman, untuk yang beli juga nyaman.